Dan juga ini terkait tadi yang dikabarkan tentang Kali Ciliwung ya, dikabarkan bahwa Wakil Gubernur DKI Jakarta juga mengharapkan warga juga bisa mengantisipasi secara langsung.
Betul sekali. Seperti mungkin yang paling sederhana adalah mengambil sampah yang masih bisa diangkut oleh warga, membantu para relawan begitu dan juga petugas kebersihan.
Pasca meluapnya sungai-sungai di Jakarta, imbas dibukanya bendungan Katulampa akibat hujan lebat, sampah seperti yang tadi Mila juga sudah jelaskan terlihat menumpuk di beberapa titik di Jakarta.
Salah satunya adalah di pintu air Manggarai.
Nah, tanpa kenal lelah juga ini petugas bahu-membahu menyingkirkan sampah yang menghambat saluran air.
Petugas UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta berjibaku dengan tumpukan sampah bawaan arus banjir. Sampah yang menumpuk di pintu air harus segera disingkirkan agar tidak mengganggu aliran air.
Sejak 2 hari lalu hingga saat ini mereka bekerja keras membersihkan dan juga mengangkut sampah dengan total 2.400 kubik sampah.
Sampah juga rumah tangga, kayu, dan barang elektronik yang hanyut akan dibuang di TPU Bantar Gebang, Bekasi.
Dan bagaimana kondisi sampah di Kali Ciliwung hari ini? Sudah ada Raff Raff Kahfi yang akan melaporkan.
Raff Raff, sampai saat ini kalau kemarin juga di awal pekan sempat diangkut begitu 200 ton sampah, bagaimana dengan hari ini?
Selamat pagi Lady dan juga Hanum.
Saat ini di pintu air Manggarai saya menyaksikan secara langsung ini proses pembersihan sampah.
Di mana sejak 2 hari lalu sampah-sampah limbah domestik rumah tangga yang ikut hanyut.
Baik itu sampah rumah tangga, kemudian juga barang-barang elektronik.
Bahkan saya juga menemukan adanya tanaman-tanaman yang ikut terkikis dan terbawa arus sampai ke Jakarta.
Naiknya level permukaan air sejak pintu bendungan Katulampa ini dibuka agar bisa mengalirkan air sampai ke laut.
Namun imbasnya adalah sampah akan menumpuk di beberapa titik atau juga di beberapa pintu air, khususnya saat ini ada di pintu air Manggarai.
Saya juga tadi sempat bertanya kepada petugas yang saat ini sedang bekerja bahwa sejak 2 hari lalu ada sekitar
kalau kita bulatkan atau genapkan saja sekitar dua hari lalu
kalau kita bulatkan atau genapkan saja sekitar dua hari lalu
Sekitar 200 mobil itu sudah berlalu lalang dari Jakarta menuju ke Bantar Gebang untuk mengangkut sampah dan.
Totalnya ada sekitar 2.400 kubik sampah domestik begitu dan juga sampah berbagai jenis.
Bahkan ada yang katanya sepeda motor Hanum dan Lady yang ikut terbawa arus yang.
Sampah-sampah ini di kemungkinan adalah sampah-sampah yang tidak ikut atau juga tidak sempat begitu dievakuasi oleh warga yang terkena arus atau terkena dampak.
kena dampak banjir
Saya akan berbicara langsung dengan Pak Prastyo.
Ini yang saat ini merupakan salah satu pimpinan di sini yang akan menjelaskan kepada kita.
Kira-kira sampai sekarang ini Pak Pras,
Berapa kubik sampah dan berapa istilahnya mobil begitu.
Yang perputaran mobil rit gitu yang sudah dilakukan untuk membersihkan sampah yang tadi kita melihat masih menumpuk di sini, Pak Pras.
Untuk kondisi seperti ini ya, dengan ketinggian Katulampa yang sekitar kemarin tanggal 5 itu kita dapat informasi.
Sekitar 220 ya, siaga 1 di Katulampa, dan kita sudah standby-kan semua anggota dan kita sudah siap siagakan juga.
Untuk menanti gelontor-gelontoran sampah yang setiap harinya mengalir dari tanggal 5 ini dengan tanggal sampai tanggal 7 hari ini ya.
Untuk puncaknya kemarin kita di tanggal 5 ya.
Tanggal 5 itu kita sekitar
Hampir 42, ya, itu 42 rit.
Armada kita sudah setiap hari, setiap kali sudah terus melakukan pengangkatan armada kita ke pembuangan Bantar Gebang.
Saya melihat tadi ada pekerjaan yang cukup membahayakan begitu.
Tapi mereka petugas-petugas ini juga dilengkapi dengan safety equipment ya tentunya ya, alat-alat keselamatan.
Dan sebenarnya dari mereka ini berapa yang diterjunkan sejak
Adanya pengumuman bagi warga Jakarta untuk waspada terhadap banjir sejak Bendungan Katulampa itu dibuka, Pak Pras?
Ya, untuk siaga di tanggal 5 kemarin kita siagakan untuk Satgas Banjir kita sekitar 20 personil. Ya, dengan
Dengan kekuatan yang kita gunakan armada alat berat dan personil kita sebagai tenaga yang untuk mengikat atau apa namanya.
Mengangkat sampah ya dengan menggunakan manual itu karena kondisi armada.
Kita juga tidak bisa untuk mencakap yang lebih jauh.
Jadi kita gunakan armada kita, dengan menggunakan alat berat kita, dengan personel kita, kita ikat dengan tali dan untuk menarik keluar agar sampah itu bisa terangkat.
Baik, terima kasih Pak Pras. Ini pekerjaan tetap terus berlangsung karena tidak akan.
Belum selesai ini ya, sampai nanti cuaca ini juga memungkinkan untuk akhirnya air.
Akhirnya akan sur dan tidak ada sampah lagi.
Baik, Lady dan juga Hanum, memang kalau kita melihat bahwa musim hujan.
Saat ini di bulan Februari yang merupakan dikatakan ada juga yang mengatakan bahwa bulan Februari ini adalah puncak dari musim hujan.
Oleh karena itu sampah-sampah pun juga dipastikan masih tetap akan terus terlihat di beberapa titik atau juga di beberapa pintu air.
Dan petugas dari Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta tetap siaga bahkan 24 jam dari mereka yang libur pun juga mereka akan dikondisikan untuk diperbantukan.
Manakala memang sampahnya nanti tetap akan menumpuk.
Ini dijaga agar sampah-sampah itu tidak menghalangi aliran air sehingga air bisa langsung menuju ke laut dan tidak menggenangi kota Jakarta.
Baik, Raff Raff, terima kasih atas laporan Anda langsung dari pintu air Manggarai, Jakarta.